Demonstrasi mahasiswa di kantor pemerintah Kabupaten Cianjur Kamis siang berujung rusuh.
Puluhan mahasiswa terluka karena dipukuli petugas, sementara sejumlah petugas mengalami luka bakar.
Saat aparat mencoba memadamkan ban yang dibakar, tiba-tiba api membesar.
Akibatnya api sempat menyambar beberapa orang, termasuk aparat yang berjaga.
Para korban langsung dilarikan ke Rumah Sakit Umum Cianjur.
Aksi gabungan mahasiswa di Cianjur Kamis siang ini berujung rusuh.
Kericuan dalam aksi bermula ketika mahasiswa yang berdemo.
Mendatangi kantor Pemkab Cianjur untuk bertemu dengan PLT Bupati Cianjur Herman Suherman.
Untuk menyampaikan beberapa tuntutan.
Gagal menemui PLT Bupati Cianjur, massa aksi yang kesal.
Memaksa masuk ke halaman Pemkab dan dihadang petugas Satpol PP serta polisi.
Bahwa dalam hal ini ingin menyampaikan beberapa tuntutan-tuntutan isu.
Tujuh isu rakyat.
Yang mana memang ini.
Berkaitan langsung dengan kebutuhan masyarakat Kabupaten Cianjur.
Khususnya yang pertama, tuntutan yang pertama adalah
Isu terkait dengan birokrasi reformasi.
Yang kedua adalah terkait dengan isu-isu pendidikan.
Bahwa kemudian hak-hak guru di Kabupaten Cianjur itu belum terasakan sedemikian rupa.